Sementara seorang remaja warga Kecamatan Cikupa, Kabupaten Tangerang, Banten,
Menjadi jemaah calon haji termuda pada musim haji tahun 2022.
Remaja berusia 18 tahun yang baru saja lulus Madrasah Aliyah ini.
Berangkat haji menggantikan ayahnya yang telah meninggal dunia pada tahun 2021 lalu.
Persiapan berangkat ke Tanah Suci untuk menunaikan ibadah haji dilakukan Maulana Firdaus.
Warga Desa Budi Mulia, Kecamatan Cikupa, Kabupaten Tangerang, Banten.
Dibantu sang ibu, remaja 18 tahun ini mempersiapkan berbagai perlengkapan.
Yang nantinya akan digunakan dalam rangkaian ibadah haji.
Remaja yang diketahui baru lulus Madrasah Aliyah pada tahun 2024 ini.
Merupakan jemaah calon haji termuda di Kabupaten Tangerang.
Maulana berangkat menunaikan ibadah haji menggantikan sang ayah Abdul Majid.
Yang meninggal dunia pada tahun 2021 lalu.
Sebelumnya, ibu dan ayahnya mendaftar haji.
dan mendaftar haji pada tahun dua ribu dua belas dan dijadwalkan berangkat tahun dua ribu dua puluh tiga
Maulana seharusnya berangkat haji bersama ibunya menggantikan sang ayah pada tahun 2020.
Namun, saat itu usianya belum cukup hingga akhirnya ditunda.
Meski harus berangkat haji seorang diri tanpa ditemani sang ibu,
Maulana mengaku sudah mempersiapkan fisik dan mental.
Agar bisa menunaikan ibadah haji dengan baik.
Di sisi lain, ia juga merasa sedih karena berangkat haji menggantikan ayahnya.
Di tahun 2021 bapak saya itu meninggal.
Jadi saya ngegantiin, apa sih bahasanya? Ya. Ya, menggantiin ayah saya.
Harusnya tahun kemarin, berhubung umur saya belum cukup, jadi tahun sekarang.
Sedih bahagia, bisa ke Tanah Suci, sedih juga.
Karena ke Tanah Suci menggantikan ayah gitu.
Karena anaknya harus berangkat haji seorang diri.
Sang ibu berharap anaknya diberikan kesehatan saat menjalankan ibadah haji.
Ke depannya sampai di Tanah Suci, lancar ibadahnya.
Dia dipasihan kesehatan, dipasihan kelancaran di segala ibadahnya.
Mohon doanya dari semua.
Semoga dia dijadikan haji yang mabrur sampai pulang lagi ke Indonesia.
Ini udah jalannya, udah takdirnya, nasib dari Allah.
Walaupun berangkat dapat pengalihan dari ayahnya.
Menurut rencana, Maulana yang tergabung dalam kloter 30.
Asal Kabupaten Tangerang ini akan berangkat ke asrama Pondok Gede pada 27 Mei mendatang.
Eka Marlupi, Kompas TV, Tangerang, Banten.